Tolong jangan jutek-jutek terus.
Kasian si balon biru kalau kamu jutek.
Nanti kalau keluar mukanya ikutan jutek.
Kamu udah jutek mukanya.
Biasa aja.
Rizky Mandani ketemu sapa?
Sumarno belum tadi?
Iya, Sumarno masih di ICU.
Sedikit lebih baik dari kemarin.
Berbicara sedikit sama Pak Sumarno.
Dan Pak Sumarno sempat menyebut satu nama.
Serius kamu, Mas, Pak Sumarno beneran nyebut nama Elsa? Iya.
Mama Sarah masih kekeh mengaku sebagai.
Membunuh Roy.
Ternyata setelah Mama Sarah dengar.
Mama Sarah masih ngotot kalau dia pelakunya.
Untuk melindungi Elsa. Andin udah tidur.
Kepikiran sama Elsa aja.
Dia kabur mau ke mana ya?
Dia mau lari sejauh mana?
Lagi pula.
Dia harus kabur ya?
Kenapa dia nggak mau nyerahin diri?
Udah pikirin ini besok aja ya.
Kita urus besok pagi.
Saya juga udah minta tolong sama Angga.
Untuk urus ini.
Besok ada titik terang ya.
Aku pengen nanya aja, Mas.
Atau enggak sekalian ngebantuin dia.
Untuk buka pikiran dia. Hal.
Dia tuh jangan kabur.
Dia harus bertanggung jawab.
Itu syaratnya.
Pasti sekarang kamu senang banget, Mas.
Karena Rena udah punya kamar sendiri.
Udah gak bobo.
Tidurnya jadi luasa.
Terus kamu kalau mau manja-manja sama aku.
Kamu gak malu.
Yang mau.
yang mau manja manjain semua kamu siapa
Kamu kali yang mau main sama saya.
Hmm, aku doang.
pertanyaan ketiga siapa
Ini dari rumah sakit.
Besok itu jadwal untuk check up kehamilan.
Ya udah sekarang tidur.
Besok saya anterin ya.
Aku mau tidurnya sambil dipeluk.
Itu kan kamu kan yang mau manja-manjain sama saya.
Pakai nuduh saya lagi.
Ini kan kamu pasti juga mau mas.
Go.
Tidur sih.
Kok bangun? Kenapa?
Aku gak bisa tidur sendiri, Pa, Ma.
Aku boleh nggak tidur sama mama sama papa?
Gara-gara saya ngasih tes DNA palsu itu. Ya.
Dari kasus pembunuhan Roy.
Aku dicerain sama Mas Nino.
Anak aku gak diakuin.
Jangankan cuma Mas Nino, keluarganya juga.
Bertahun-tahun loh mas aku kayak gitu.
Aku diperlakukan seperti itu, Mas.
Aku bener-bener hina, Mas.
Dan aku sakit hati banget ini.
Kamu suami aku sendiri, Mas.
Kamu malah bikin dia jadi.
Mikir aku jadi perempuan yang seperti itu terus, Mas.
Jahat kamu, Mas.
Jahat banget kamu sama aku.
Yaudah, terus gimana?
Ya udah, pukul saya biar kamu puas.
Pukul sekarang sini.
Pukul biar kamu puas.
Sini, pukul sini, pukul.
Yang membebani pikiran kamu. Gak usah.
Pikirin. Harus sehat. Harus sehat ya. Mendingan sekarang.
Kamu pikirin yang seneng seneng aja.
Itu baleng yang kemarin warna biru kan?
Yang anak kita laki-laki itu.
Iya bener gak sih? Iya kan?
Ya udah mending pikirin itu aja.
Nih, mau pikirin nanti mau cari nama anak kita siapa.
Udah gak usah pikirin yang aneh-aneh.
Ya, sekarang istirahat.
Aku kangen deh.
Boleh sekali lagi nggak?
selamat malam mas